Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional Koalisi Indonesia Kerja Hasto Kristianto.
Menyambut baik kesediaan Yusril Iza Mahendra menjadi kuasa hukum pasangan Jokowi Ma'ruf.
Hasto menilai bergabungnya Yusril menjadi energi positif bagi tim pemenangan pasangan Jokowi Maruf.
Setiap partai tentu saja memiliki strategi politik.
Beliau sebagai tokoh nasional dan juga sebagai ketua umum dari Partai Bulan Bintang.
Tentu saja punya sebuah strategi.
Tetapi ini murni, murni sebagai dukungan terhadap pasangan Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf.
Sehingga dengan menyatakan kesediaannya untuk menjadi tim hukum.
Tentu saja ini sekali lagi bagian dari energi positif untuk melangkah di dalam agenda pemenangan pasangan tersebut.
Sementara itu Wakil Presiden Jusuf Kalla merespon soal Yusril Ihza Mahendra.
Yang menjadi pengacara calon presiden dan calon wakil presiden Joko Widodo Ma'ruf.
Amin. Menurut Kalla, hal ini wajar mengingat profesi Yusril adalah pengacara.
Namun Kalla tidak menampik ia melihat ada unsur politik tertentu.
Kalau pengacara kan profesi.
Dan memang profesi daripada Yusril itu pengacara.
Jadi di sini dia sebagai pengacara.
Tentu bukan sebagai ketua PBB yang diangkat jadi pengacara.
Tentu ada aspek politiknya juga.
Tapi saya kira wajar saja kalau dia diangkat jadi pengacara.
Yusril Ihza Mahendra resmi menjadi kuasa hukum pasangan Jokowi Ma'ruf.
Meski demikian, Yusril memastikan tidak masuk ke jajaran tim ses.
Dan membuat Partai Bulan Bintang otomatis mendukung Jokowi Maruf.
Sementara Gerindra menganggap hal ini adalah keputusan pribadi.
Dan tetap yakin PBB mendukung Prabowo Sandiaga di Pilpres nanti.
ketua umum partai bulan bintang yusril iza mahendra
Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Ihza Mahendra.
Resmi menjadi kuasa hukum paslon nomor urut 01 Jokowi Maruf Amin pada Pilpres 2019.
Lewat pesan singkat kepada detik.com, Yusril menyampaikan bahwa keputusan itu diambil.
Setelah dirinya bertemu dengan Ketua Tim Kampanye Nasional TKN Erick Thohir.
Meski demikian, Yusril menyatakan menjadi pengacara Jokowi Ma'ruf sebagai seorang profesional.
Yusril memastikan tidak akan masuk ke jajaran tim ses.
Namun, keputusan Yusril itu tidak secara otomatis membuat PBB mendukung paslon nomor urut 1.
Sekretaris Jenderal Partai Bulan Bintang Afriansyah Nur menyatakan sikap ketua umumnya adalah langkah profesional sebagai seorang pengacara.
Sampai saat ini Partai Bulan Bintang belum memutuskan untuk ke Pak Jokowi atau ke Pak Prabowo.
Karena cuma ada dua pasang ya kan.
Yang jelas keputusan Pak Yusril secara pribadi, bukan secara institusi partai atau yang melekat sebagai ketua umum.
Dan beliau memang sebagai profesional pengacara.
Diminta oleh Pak Erick Thohir, langsung oleh Pak Jokowi yang hari ini juga sudah dipertegas Pak Jokowi bahwa beliau yang meminta.
Ya, kita menghargai itu.
Jadi kepada siapa pun Pak Yusril, kita tidak punya hak untuk melarang beliau sebagai pengacara profesional.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo bersyukur atas bergabungnya mantan Menkumham itu menjadi kuasa hukumnya.
Jokowi menilai Yusril adalah sosok yang kompeten dan mampu bekerja secara profesional.
Ya bagus, alhamdulillah.
Katanya Bapak sendiri yang meminta, Pak. Apanya? Yang meminta. Pak Yusril menjadi.
Ya, kita yang meminta.
Pak Erick yang meminta.
alasannya menunjukkan who is yusril kita akan tahu profesionalitas verdi pak jokowi menunjukkan siapapun pak jokowi menunjukkan yusril pak yusril dan prohibited pathologi seover
Dari Pak Yusril Ihza Mahendra.
Pak Yusril kan selama ini kerap mengkritik dan berseberangan dengan Bapak.
Pak Yusril selama ini lebih Berseberangan Apanya? Lebih condong berseberangan dengan Bapak. Enggak.
Beliau itu di mana-mana profesional.
Di sisi lain, Wakil Ketua Umum Gerindra Fadli Zon menganggap bergabungnya Yusril sebagai kuasa hukum Jokowi Ma'ruf merupakan keputusan pribadi.
Fadli yakin PBB tetap mendukung Prabowo Sandi dalam Pilpres 2024.
Saya kira dari Ketua Majelis Syuronya Pak Kaban cukup intensif bersama kami juga.
Artinya dari sisi organisasi atau dari sisi partai politik.
Apalagi dengan latar belakangnya, saya kira lebih condong berdekatan dengan apa yang diperjuangkan oleh kami. Gitu.
Merapatnya Yusril Ihza Mahendra ke kubu Joko Widodo kemudian menimbulkan pertanyaan.
Pertanyaannya baik dari kubu Prabowo, kemudian juga dari kubu Jokowi sendiri.
Memang pendukungnya kini bertanya-tanya apa maksud dari langkah yang diambil oleh Yusril Ihza Mahendra.
Memang Partai Bulan Bintang yang diketuai Yusril masih belum resmi menentukan pilihan presiden.
Tapi sekarang kita bahas apa dampak nyata keputusan Yusril ini.
Malam ini di studio saya sudah bersama dengan Bang Ferry Afrian Syahnur, Sekjen Partai Bulan Bintang.
Bang Ferry, selamat malam.
Terima kasih sudah di sini dan juga ada Bang Habibur Rahman.
Anggota BPN Prabowo Sandi.
Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, saya ke Bang.
Bang Ferry, jadi sudah firm ke sana, benderanya apa?
Yusril Iza Mahendra, atau ada PBB juga dibawa di sana?
Sementara ini Partai Bulan Bintang belum menentukan sikap ke mana mana.
Baik ke Pak Prabowo ataupun ke Pak Jokowi.
Tapi dari kemarin viral.
Ketua umum kami yang kebetulan juga pengacara profesinya sudah melakukan perbincangan komunikasi di beberapa media.
Yang intinya beliau mengatakan bahwa sudah bersedia menjadi pengacaranya Pak Jokowi dan Pak Maruf Amin.
Nah, itu merupakan keputusan pribadi dan bukan merupakan sikap partai.
Beberapa minggu yang lalu Pak Yusril pernah menginfokan kepada saya bahwa beliau bertemu dengan ketua tim kampanye nasionalnya Pak Jokowi, Pak Erick Thohir.
Kemudian dalam pertemuan itu saya tanya, apa dalam pertemuan itu, Bang?
Jadi Pak Erick Thohir menyampaikan salam dari Pak Jokowi.
Terus saya sampaikan salam kembali dan beliau juga.
Mengatakan bahwa Pak Jokowi menginginkan Pak Yusril menjadi pengacara beliau.
Nah, pengacara beliau dalam kapasitasnya sebagai pengacara presiden kah?
Atau sebagai pengacara tim kampanye kah?
Jadi beliau menceritakan bahwa menjadi tim pengacara Jokowi Ma'ruf Amin secara pribadi ya.
Tim kampanye nasional kan sudah jelas, sudah tersusun dan sudah diserahkan ke KPU.
Jadi intinya semacam pengacara pribadi pasangan Jokowi Ma'ruf Amin.
Jadi saya bilang kalau itu merupakan keputusan pribadi yang selama ini juga Pak Yusril dalam mengambil keputusan membela siapa pun.
Artinya pihak pihak yang ingin dibela ya beliau akan lakukan.
Tapi beliau selalu.
Biasanya meminta pendapat ke beberapa orang orang dekatnya.
Nah, salah satunya saya, juga Pak Kaban waktu itu.
Nah, jadi prinsipnya.
Saya sih mengatakan kalau sementara untuk kepentingan Pak Jokowi pribadi, ya Pak Yusril silahkan saja.
Karena kami, kita bilang PBB akan menentukan sikap, Bang.
Ya, beliau juga mengatakan kita akan mengadakan rapat koordinasi nasional dengan mengundang.
DPC.
Desember ini ya Bang ya?
Ya, awal Desember.
Itu sudah.
Tadi panitia sudah laporan ke saya.
Insya Allah tanggal 2, 3, dan 4.
Jadi di situlah kami mendengarkan aspirasi dari cabang-cabang.
Kemudian mendengarkan aspirasi dari wilayah, provinsi.
Dan beberapa caleg-caleg yang kita undang juga.
Kita akan mengarah ke mana.
Tapi kan Bang Yusril, seorang Bang Yusril, Bang Ferry juga kenal betul Bang Yusril seperti apa.
Kan tidak mungkin mengambil keputusan tanpa kemudian memikirkan.
Kalau PBB ini kan seperti anaknya sendiri gitu loh, Bang.
Maksudnya kan nggak mungkin kemudian ambil keputusan sendiri.
Ini saya untuk saya sebagai posisi saya sebagai advokat nih.
Kan pasti juga sudah memikirkan apa dampaknya, hitung hitungannya bagaimana untuk PBB kan?
Ya, yang jelas memang.
Satu lagi kan beliau melekat juga sebagai ketua umum partai.
Jadi keputusan beliau itu kan tidak lepas dari arah politik partai.
Tetapi memang beliau sangat arif sebenarnya.
Untuk urusan partai, pada saat Rakornas inilah kita akan mendengarkan aspirasi.
Kalau memang dukungan itu tidak diberikan ke salah satu pihak.
Atau kita cuma netral saja.
Ya itu bukan keputusan partai.
Bukan keputusan pribadinya Pak Yusril.
Dan saya juga mengingatkan sama Pak Yusril bahwa untuk kepentingan partai ini.
Abang juga jangan melibatkan.
Karena memang pro kontranya tinggi sekali.
Beliau bilang ya nanti silahkan aja partai menetapkan apa.
Jadi saya akan ikut aja.
Tapi PBB bukannya.
Kalau tidak salah Bang Ferry juga ya waktu itu bilang.
Jadi sempat diwawancara sekitar bulan September mengatakan PBB satu barisan dengan calon yang ada ulamanya.
Itu berarti udah ada kode-kode bukan?
Ke pasangan 01?
Waktu itu bukan ada ulamanya.
Tetapi mendukung hasil istimewa ulama.
Nah, yang pertama.
Pertama itu kan menetapkan Pak Prabowo dengan Pak Salim atau Pak Uas.
Cuman rupanya karena sesuatu hal Pak Prabowo pilih Sandi.
Akhirnya ada istimewa kedua.
Nah, hasil istimewa kedua pun ada fakta integritas yang ditandatangani oleh Pak Prabowo dengan Sandi.
Yang memang tidak sepaham dengan kami.
Tidak sepahamnya di mana?
Kami ingin memasukkan poin syariat Islam itu sebagai.
Fakta integritas yang disepakati oleh Pak Prabowo dan Sandi.
Tapi ternyata tidak.
Akhirnya hasil istimewa kedua itu sampai sekarang belum kita putuskan.
Dan saya awal Oktober kemarin bersama Pak Kaban diutus Pak Yusril bertemu dengan Imam Besar FPI.
Kebetulan juga koordinator Istimewa ya Pak Habib Rizik.
Ya, beliau banyak cerita juga ya.
Beliau menghargai keputusan partai.
Karena belum memberikan dukungan kepada Pak Prabowo.
Tapi beliau berharap PBB sebagai partai Islam harus memberikan keputusan bagaimana sikap PBB.
Bang Habib, kalau misalnya Anda lihat sekarang keputusannya ini pribadi atau juga
Karena tidak mungkin seorang Yusril Ihza Mahendra tidak berhitung.
Ya, jadi gini, saya ini juga lawyer politik ya.
Lawyer yang bahkan bukan sekelas ketua umum partai politik.
Lawyer yang juga politisi.
Jadi saya ada nulis buku soal akta ya.
Bahwa untuk ilmu kepemiluan itu hampir nyaris nggak dikenal kata pure profesional.
Hampir nggak dikenal.
Karena dalam hukum politik, hukum kepemiluan itu memerlukan adanya chemistry.
Selain pengetahuan soal ilmu ilmu kepemiluan yang spesifik.
Jadi beda dengan misalnya perkara perbankan.
Itu yang memang menjadi perhatian kita juga.
Dalam persoalan Pak Yusril ini.
Jadi tidak mungkin pure advokat?
Menurut pengalaman saya sih ya. Kubu 01.
Kalau dikatakan itu pure profesional.
Kayaknya sih nggak pas ya.
Saya potong di situ dulu.
Nanti disambung lagi Bang Habib.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kembali di CNN Indonesia Prime News.
Bang Habib tadi dikatakan tidak ada yang pure, tidak ada yang murni soal.
Ya, menurut saya sih seperti itu.
Jadi gini, Mbak.
Dari sisi Yusril Ihza Mahendra sebagai advokat ya?
Dalam hukum pemilu.
Itu memerlukan loyalitas.
Yang jauh lebih.
Kental daripada dalam konteks penanganan perkara perkara lain.
Karena nggak sebanding tuh.
Fee di hukum pemilu dengan pengabdian.
Absolutely haknya Pak Yusril ya.
Cuma memang kalau saya boleh bertanya.
Yang pertama soal.
Bahwa PBB tidak akan.
Dukung Jokowi itu di bulan Mei.
Kalau nggak salah Bang Ferry ya.
Di bulan Mei.
Yang saya tangkap sepertinya memang sudah hopeless dengan Pak Jokowi.
Sejak awal Pak Yusril adalah salah satu tokoh yang kritis.
Saya mencatat antara lain dalam.
Waktu itu ada satu acara di sebuah TV.
Dengan sangat lugas beliau.
Belajati itu semua.
Negara diatur secara amatir.
Pengingkaran janji-janji kampanye.
Adanya bagi-bagi masa jabatan.
Lalu kami juga pernah.
Dalam satu momen.
Hukum politik yang sama.
Seperti kita sama-sama membela.
Orang-orang yang dituduh makar.
Pada saat 212.
Kalau sekarang berubah kira-kira?
Sudah ada kenyamanan saat ini.
Yang terjadi pada saat itu.
Di maintain tidak sih sebenarnya hubungan ketika.
Karena kan prosesnya berjalan.
Kemudian kampanye juga sudah berlangsung.
Di maintain tidak hubungan dengan.
Kita jangankan dengan partai besar.
Seperti PBB ya.
Organisasi yang besar.
Captive konstituennya sangat jelas ya.
Kita dengan organisasi-organisasi kecil saja.
Kita maintain sebisanya kita.
Karena kita perlu diketahui kita.
Memang juga memiliki banyak keterbatasan.
Maintainnya itu bagaimana?
Apakah juga sudah.
Bang Yusril, ayo bantu kami di.
Secara teknis kita Badan hukum.
Bukan level saya ya.
Secara teknis bukan level saya.
Tapi secara prinsip.
Yang namanya potensi.
Apalagi partai yang cukup.
Tentu pasti di maintain.
Organisasi-organisasi kecil saja. Ya.
Bahkan ini kita semua caleg.
Ditugaskan untuk turun ke grassroots.
Sampai ke tingkatan rumah tangga.
Yang namanya mencari konstituen.
Persoalan komunikasi dan lain sebagainya.
Menurut saya secara prinsip.
Nggak ada masalah. Gitu.
Cuma memang yang kita pertanyakan ini.
Kurang lebih ada.
Tidak ada masalah apa.
Misalnya Anda mempertanyakan soal loyalitas.
Loyalitas seorang Yusril.
Dipertanyakan oleh Habibur Rahman. Bukan.
Ketika Pak Yusril.
Di bulan Mei mengatakan.
Tidak akan mendukung Pak Jokowi.
Beberapa sikap kritis beliau.
Yang kita patut.
Yang kita catat ya.
Soal penegakan hukum.
Soal pengelolaan negara.
Bahkan beliau terjun langsung.
Di hari pertama 212 itu.
Saya dengan beliau langsung ke Makobrimob.
Nah, apakah itu persoalan tersebut?
Dianggap Pak Yusril sudah selesai.
Ini walaupun Pak Yusril dikatakan.
Berkali-kali saya sebagai.
Tapi Pak Prabowo kenapa pakainya Habibur Rahman?
Walaupun saya hebat juga ya.
Setelah jeda kita tanya.
Kan karena ada kenyamanan.
Apakah chemistry-nya sekarang hilang gitu ya?
Nanti Bang Ferry jawab.
Kita sekarang jeda dulu.
Nanti setelah jeda ada.
Henry Satya akan bergabung di meja ini.
Tetap bersama kami.
Ada kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kita masih membahas soal bergabungnya Yusril Ihza Mahendra.
Menjadi advokat dari Jokowi Maruf.
Sudah bergabung di studio.
Henry Satrio, analis komunikasi politik Universitas Paramadina.
Melihat perkembangan yang sekarang nih.
Kaget nggak Yusril ke Jokowi?
Kalau saya sih nggak kaget ya.
Karena kita lihat dari dua sisi lah.
Yang pertama dari profesionalitas seorang Yusril.
Kan memang dia dikenal dekat dengan presiden kan.
Dengan kekuasaan maksudnya. Dari zaman Soeharto gitu. Kadang-kadang kan.
Dekat dengan presiden.
Dari zaman Pak Harto, kemudian Mega SBY.
Sekarang mungkin ingin dekat juga ke Pak Jokowi.
Nah, beralihnya ke.
Coba kita lihat lagi pandangannya dari sisi PBB.
PBB pasti sangat diuntungkan dengan pergerakan Pak Yusril ini.
Sebagai ketua umum.
Pasti elektoral Pak Jokowi juga diharapkan gitu kan.
Dan saya sih melihat justru.
Ya Pak Yusril mencobalah untuk menyelamatkan partainya gitu kan.
Kembali masuk ke dalam lingkaran kekuasaan.
PBB seingat saya belum pernah jadi oposisi.
Belum pernah kan?
Baru sekali ini aja, itu juga nggak sengaja.
Gara-gara nggak lolos elektoral menurut saya.
Pasti dia akan menentukan pilihan.
Jadi kalau saya sih melihatnya.
Artinya ini sudah dihitung benar-benar ya?
Bahwa kemudian PBB-nya juga akan gabung gitu misalnya.
PBB akan gabung kan selalu jadi misteri kan.
Karena Pak Yusril selama ini kan memang tidak pernah menempatkan diri.
Di kanan atau di kiri gitu.
Di Prabowo atau di Jokowi.
Terakhir kan beliau memang membela Pak Prabowo waktu.
Pada saat mengajukan keberatan.
Tapi kan setelah itu tidak ke mana mana.
Tapi posisi beliau yang.
Memang menempatkan diri sebagai professional lawyer harus dihargai.
Mungkin yang terkejut adalah orang orang yang pernah dibela oleh Pak Yusril ya.
Mungkin mereka yang terkejut gitu.
Tapi kalau saya sih melihatnya.
Ya, ketua umum kadang-kadang memang mesti pragmatis.
Demi partai politiknya gitu.
Sama seperti Pak Prabowo.
Bagaimana menginginkan Gerindra besar kan caranya juga ada.
Nah sama Pak Yusril juga demikian.
Dan ini menurut Anda ini salah satu cara?
Salah satu cara.
Dan ini kan win win juga.
Jalan tol kira-kira buat PBB?
Bukan jalan tol.
Panggung baru aja.
Panggung baru.
Kan sekarang kita ngomongin terus-terusan.
Ya, jadi apa yang disampaikan Habib barusan.
Sebenarnya ketika kami belum mengambil sikap memilih Pak Jokowi atau Pak Prabowo.
Itu dua kubu ini sudah kita bangun komunikasi.
Yang merespon siapa?
Terutama kubunya Prabowo.
Ya, mungkin tadi Habib, ya kita nggak tahu ya, ini kan levelnya.
Jadi Pak Prabowo itu, saya diminta Pak Yusril untuk menghubungi Sekjen Ahmad Muzani.
Kemudian Partai Koalisi Edi Suparno dan PKS waktu itu.
Sebelum ada Berkarya dan Demokrat.
Tapi ya alhamdulillah ketika saya coba menghubungi beliau-beliau itu.
Tidak ada yang merespon.
Termasuk juga ke salah satu wakil.
Sudah ada yang merespon tuh.
Ya, kita ingin bertemu, ingin berdiskusi.
Nggak ada sama sekali respon atau kemudian sempat?
Tidak ada sama sekali respon.
Tidak ada sama sekali respon sampai hari ini.
Tapi alhamdulillah teman-teman GNPF dengan teman-teman PA 212 menjembatani.
Ya, itu Pak Selamat Ma'arif dan kawan-kawan menjembatani.
Ada tiga kalilah saya sebelum istimewa pertama itu kita bertemu di beberapa tempat termasuk di terakhir di Hotel Sultan.
Di situ saya depan Pak Prabowo mengatakan bahwa Pak Prabowo, PBB ingin sekali komunikasi dengan Bapak.
Tapi saya coba komunikasi dengan sekjen Bapak.
Sambil bercanda Pak Prabowo bilang, iya Pak Sekjen, ini kan Pak Ahmad Muzani ini kan bekas orang PBB juga.
Ya betul saya bilang kan.
Ada juga Fadlizon ya kan.
Kenapa tidak ada komunikasi? Saya bilang begitu, ya kan?
Nah, kemudian beberapa kali kita menghubungi, termasuk juga Pak Yusril juga bertemu dengan Pak Sandiaga Uno.
Jadi Pak Sandiaga diundang ke rumah beliau malam-malam.
Pak Sandi datang dengan beberapa timnya.
Dan di situ Pak Yusril mengatakan, kalau kami membantu Pak Prabowo dengan Pak Sandi.
Bagaimana korelasinya dengan PBB?
Harus ada korelasi.
Apa ada jaminan PBB ini bisa?
Bangkit bersama sama Prabowo.
Karena ini kekuatan politik karena tugas Pak Yusril bukan memenangkan Prabowo atau Jokowi.
Tapi bagaimana PBB ini ada di parlemen.
Selama 10 tahun ini sudah tidak ada.
Itu tugas Pak Yusril dan Muktamar mengamanahkan beliau begitu.
Pada saat itu ada respon dari Bang Sandi?
Pak Sandi tidak bisa menjawab.
Beliau harus melaporkan dulu kepada Pak Prabowo.
Diberilah waktu satu minggu.
Satu minggu lewat tidak ada kabar.
Tidak ada kontak lagi.
Kontak ke kubu 01? Bukan.
Kubu 01 yang mengajak ketemu.
Kubu 01 mengajak beberapa ya 1-2 bulan yang lalu lah.
Jadi kubu 01 dengan Pak Erick Thohir ditunjuk oleh mungkin oleh Pak Jokowi sebagai jembatan mediasi, ya akhirnya ada komunikasi.
Nah, Jokowi sendiri tidak pernah ketemu Pak Yusril.
Yang mana apa yang disampaikan oleh Pak Erick Thohir, apa yang disampaikan Pak Yusril itu sampai ke telinga.
Pak Jokowi.
Termasuk juga saya ini ketua umum Partai Bulan Bintang.
Bagaimana dengan PBB?
Kata Pak Yusril.
Akhirnya Pak Jokowi mengatakan PBB yang penting Pak Yusril mau membantu saya pribadi.
Kalau untuk PBB, kalau PBB belum mau mendukung saya nggak ada masalah.
Itu permintaan Pak Jokowi.
Oke, tapi kalau misalnya sudah ada tanggapan, kalau misalnya dari tone-nya Bang Ferry memang lebih ke 01 ya berarti ya?
Kita akan menentukan sikap.
Saya baru ke daerah-daerah. Ya.
Di daerah-daerah itu bermacam-macam masukan, bermacam-macam informasi kepada saya.
Jadi ada daerah tertentu yang kubu Prabowo kuat, ada daerah tertentu yang kubunya Jokowi kuat.
Jadi saya melihat bahwa kedua kubu ini ada di organisasi Partai Bulan Bintang.
Sebenarnya diperhitungkan nggak sih, Bang Habib?
Saya pikir kalau itu lagi-lagi ditanyakan sudah kita sampaikan ya.
Jangankan organisasi yang sebesar, partai sebesar PBB, partai besar ya.
Organisasi-organisasi kecil saja kita datangi. Ya.
Tapi kalau persoalan tadi dikatakan nggak pernah ketemu, ternyata kan pernah ketemu. Walaupun memang belum ada tindak lanjut, belum ada tindak lanjut.
Mungkin ya kalau terus terang kalau komunikasi di tingkat seelit itu tentu kita nggak kapasitas ya.
Kita nggak mengikuti ya.
Memang dalam politik itu kan ada hal hal.
Yang menurut kita ideologis.
Ada hal-hal yang betul-betul memang politik cenderung pragmatis.
Ya, dua hal tersebut kadang-kadang bisa paralel.
Bisa juga memang harus nggak apa namanya, nggak paralel.
Nah, itu yang mungkin nanti akan menjadi, ya bacaan saya saja ya, akan menjadi persoalan di teman-teman sendiri.
Tapi kalau misalnya sudah sekian.
Kita ini kan di ini.
Di tingkatan elit memang kita nggak ikutin.
Tapi kalau di tingkatan grassroots, Masya Allah, kita namanya komunikasi dengan Ferry ini, Bang Ferry ini.
Kita udah seperti saudara.
Kemudian di bawah saya ini bahkan sebetulnya sudah punya program kampanye bersama dengan caleg PBB ya.
Sama-sama satu dapil, Pak Abdul Khair Ramadan ya, untuk kita bareng-bareng kampanye pakai banner yang sama dan lain sebagainya.
Makanya komunikasi di grassroots.
Di grassroots itu luar biasa kita.
Luar biasa erat gitu loh.
Nah, tapi kalau di ini saya mohon maaf saya nggak bisa berkomentar ya di tingkatan elitnya.
Kalau Bang Edi, kalau yang Anda lihat sekarang apa yang terjadi?
Oke, kalau misalnya tadi dari cerita yang disampaikan Bang Ferry tadi.
Ya, memang agak lambat ya.
Kita kan bukan saya aja yang bicara gitu kan.
Andi Arief juga bicara juga gitu.
Kemudian Mas Edi juga.
Edi Suparno juga ngomong juga gitu.
Memang terlihat gregetnya agak kurang.
Pak Prabowo ini dibandingkan dengan 2004.
Jadi kalau disampaikan tadi mungkin ada beberapa alasan-alasan juga menjadi pertimbangan sehingga.
Greget apa dalam konteks apa?
Pergerakannya agak lama gitu kelihatannya.
Nah, makanya kalau kemudian responnya kurang cepat, saya sih bukan hal baru lagi gitu.
Nah, itu sebetulnya yang harus kita tanya juga ke Mas Habib gitu.
Kenapa nampaknya memang hal hal seperti ini tuh responnya agak.

Adalah waktu.
tidak terlalu lama

tidak terlalu lama

sekarang tujuh bulan
Jadi artinya seorang politisi seperti Yusril, Mas Habib, Mas Ferry pasti akan melihat juga.
Kondisi nanti di lapangan bagaimana.
Saat ini kan baru November.
Kita nggak tahu apa yang terjadi di Desember, Januari, Februari.

Kalau hubungannya profesional, sebetulnya lebih enak.
Karena nanti bila ada hal-hal yang mempengaruhi hubungan profesional itu.
Berubahnya juga bisa lebih mudah.
Gitu. Jadi artinya bisa, karena tadi kan Bang Ferry menyampaikan.
Ini ada kata kata secara individu.
Kalau PBB-nya nggak ikut nanti juga nggak apa-apa gitu.
Tapi lagi-lagi PBB adalah Yusril, Yusril adalah PBB.
Jadi orang pasti ngeliatnya akan ke sana.
Begitu Yusril di sana pasti PBB-nya ikut gitu.
Atau sekarang Bang Yusril sedang menaikkan posisi tawar?
Ya, itu kan pasti untuk seorang Yusrilnya iya.
Yang jelas kan begini, Bang Yusril ini kan tidak pernah hilang dari percaturan politik gitu.
Beliau ini pasti ada aja.
Walaupun kemarin jadi pengacara HTI.
Tapi kan juga jadi pengacara-pengacara yang mana-mana.
Dan Bang Yusril tuh sama seperti Bang Habib ini jarang kalah gitu.
Belum pernah kalah malah kalau dalam menghadapi kasus kasus itu.
jadi memang ini kekuatan
Ini kekuatan untuk Pak Jokowi, kekuatan baru buat PBB.
Tapi bukan kehilangan bagi kubunya Prabowo Sandi.
Bukan kehilangan, karena memang selama ini kan memang belum masuk kan.
Jadi ya belum tidak dihitung sebagai kehilangan menurut saya.
Tapi apakah masih akan di approach nih?
Ya tentu, tentu.
Saya garis bawahi dulu.
Habis dari sini kita keluar bicara.
Soal lambat atau tidak tadi.
Sangat asumtif ya, karena memang kalau kita lihat memang sekarang ini ada perbedaan sistem kepemiluan.
Kalau dulu dari setahun memang sudah panas, Pak. Dari
Dari pileg kita udah raja.
Ini kayak ada nahan ya.
Nah, sekarang kan Kita ritmenya beda. Januari kali digas.
Jadi bukan karena mesin politiknya lambat.
Itu justru sekarang ini di tiap direktorat ini kita aduh luar biasa ya.
Pagi, siang, sore, malam udah kayak restoran Padang aja.
Gitu. Tapi kalau
Jadi kalau soal approach, approach ya.
Sebetulnya jangankan ada persoalan ini ya.
Ini kita lihat cukup serius.
Pak Yusril ke sana ya.
Walau sebagai lawyer, tapi bacaan kita ini bukan hanya sebagai lawyer ini.
Pasti bukan hanya sebagai lawyer.
nah sebenarnya kalau misalnya memang dilihat begitu
Ya tentu namanya approach.
Direspon gitu sejak awal-awal kan?
Ya, akan melakukan respon.
Itu yang saya yakini benar.
Jadi masih terbuka untuk Partai Bulan Bintang?
Oh, sangat terbuka, sangat terbuka sekali.
Bukan hanya Partai Bulan Bintang ya.
Partai-partai lain mungkin ada juga partai-partai.
Yusril Iza Mahendra juga masih terbuka.
Ya tentu dong.
Yang jelas kami terima kasih dengan adanya.
Ngomongnya sekarang beda.
Lagi diperebutkan ya.
Mas Henry, jadi saya sebagai Sekjen Partai Bulan Bintang sedikit merasa haru dan bangga.
Karena kami rupanya kita ini diidolakan kedua kubu ini ya kan.
Direbut gitu loh sebagai gadis cantik yang siap dilamar ya.
Tadi Bang Habib bilang kita masih terbuka.
Ya alhamdulillah ya, mudah-mudahan petinggi-petinggi partai politik ini mendengarkan apa yang kita bicarakan malam ini.
Yang jelas, kami sedih dan kecewa ketika kedua kubu ini saling caci, saling maki dalam pemilu yang luar biasa.
Menurut kita sakral karena memilih pemimpin bangsa.
Ada yang ngomong di sini kampret, di sini cebong.
PBB sendiri melihat gini, binatang mana yang layak kita dukung ini.
Karena menurut kita tidak bagus sebuah dua kubu yang menyebut nyebut nama yang tidak etis menurut kita.
Nah, oleh karena itu kami menghimbau kedua kubu.
Hentikanlah pertikaian seperti itu.
Kita bagaimana caranya mencarikan solusi yang terbaik untuk memilih pemimpin bangsa yang baik.
Seorang Yusril tadi Pak Habib bilang bahwa dia membela karena ada kepentingan segala macam.
Tapi menurut saya, selama saya mengikuti alur sepak terbangnya Pak Yusril.
Sampai sekarang beliau masih orang yang konsisten terhadap apa yang dia lakukan.
Jadi apa yang beliau bela, apa yang menjadi orang datang untuk dibela, itu dia konsisten.
tidak ada yang menggoda
Termasuk janji untuk ke Prabowo Sandi?
Betul, jadi kita semua terbuka.
Artinya kedua kubu ini kita siap menerima asalkan yang terbaik buat bangsa ini.
Artinya tidak ada lagi kedua kubu ini yang saling bentrok ya, sehingga akhirnya mengakibatkan hal yang luar biasa terhadap bangsa ini.
Makanya ya, PBB itu ada slogan bela Islam, bela rakyat, bela NKRI. Itu slogan kita.
Kita tunggu berarti bulan Desember ya.
Ya, insya Bulan Desember.
Awal Desember sudah ada keputusan.
Januari menurut saya nanti akan menentukan.
Oh ya, Rakornas. Rakornas.
Kita lihat larinya dua kubu ini nanti mulainya di Januari.
Nanti kita saksikan aja ada yang mundur atau tidak.
Baik, terima kasih Bang Henry Satrio.
Pak Habibur Rahman, terima kasih.
Bang Ferry, terima kasih banyak.
Dan layaknya seorang dokter yang tetap disapa bapak atau ibu dokter saat sedang tidak bertugas.
Begitulah seorang profesional.
Tidak mudah memang memisahkan jabatan politis dengan profesionalisme apa pun itu.
Publik kini tercerahkan.
Bahwa benar dalam politik tidak ada lawan atau kawan yang abadi.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.